Sebuah kedai bakso di Sidoarjo, Jawa Timur memiliki menu yang sangat unik.
Baksonya memiliki kuah yang berwarna seperti bahan bakar Pertamax dan Pertalite.
Sebuah kedai bakso di Sidoarjo, Jawa Timur tampak berbeda dengan kedai bakso pada umumnya.
Kedai bakso ini seperti sebuah stasiun pengisian bahan bakar.
Selain desain kedainya, bakso ini juga memiliki nama yang tidak kalah unik.
Baksonya diberi nama seperti produk bahan bakar yang dijual di SPBU, yaitu Pertamax dan Pertalite.
Kuah bakso di kedai ini juga unik karena sekilas mirip bahan bakar kendaraan Pertamax dan Pertalite.
Warna hijau, biru, dan kuning pada kuah bakso tersebut berasal dari pewarna makanan yang aman untuk dikonsumsi.
Sajian bakso yang unik ini menarik minat konsumen untuk mencoba mencicipi bakso ini.
Kalau warna biru. Heeh.
Pertamax gitu ya? Iya.
Tadi baru masuk udah ada itunya.
Selang Pertamina tuh. Nah, akhirnya kayak di Pertamina bukan, emang kayak gitu.
Kedai bakso yang baru dibuka satu bulan ini terinspirasi dari pekerjaan pemiliknya yang sebelumnya menggeluti bidang otomotif.
Dalam sehari, kedai bakso ini mampu menjual hingga 500.
Porsi bakso dengan omset hingga puluhan juta rupiah.
Premium, Pertalite, Pertamax. Jadi kuahnya itu berbeda-beda.
Ada yang premium itu sesuai warnanya dengan premium.
Begitu juga dengan Pertamax.
Terus sebenarnya itu tadi kuah apa sih, Mas?
Kalau itu kuah kaldu, Mas.
Harga satu mangkok bakso berkisar dari Rp7.000 hingga Rp15.000.
Tersedia juga beragam varian.
Menu bakso untuk disantap.
Yang membedakan di sini bukan hanya karena ada kuah Pertamax-nya.
Namun juga seperti layaknya sebuah stasiun pengisian bahan bakar.
Di sini pun menjual bakso LPG yang beratnya hingga 3 kg dan dihargai 400.000.
Dan satu lagi ada bakso oli yang berisikan keju mozzarella.
Terbayang nikmatnya.
Riko Ardiansah, Sidoarjo, Jawa Timur.